Ya, itu juga ada sebagian besar ya yang tidak bisa berangkat ke Tanah Suci.
Sementara itu sekarang musim haji bahkan sudah mulai datang di bagi kalangan muslim ya.
Nah, tidak ada yang tidak mungkin, kalimat ini mungkin menggambarkan semangat dari dua pasangan suami istri asal Jawa Timur ini.
Ya, mereka menabung selama puluhan tahun untuk menunaikan ibadah haji tahun ini. Beginilah keseharian Matoyin, warga desa Sugihwaras, Kecamatan Kalitengah, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur, sebagai buruh angkut di pasar.
Matoyin yang hanya berprofesi sebagai buruh kasar dengan penghasilan Rp30.000 sehari ini.
Bisa menjadi jemaah calon haji dalam kelompok terbang ke-48 yang akan berangkat pada 2 Agustus mendatang.
Dia berangkat bersama Muniroh, sang istri, yang berprofesi sebagai penjual kembang keliling.
Matoyen mengaku meski berpenghasilan pas-pasan dan hidup serba kekurangan,
Dirinya tetap gigih menyisihkan sebagian uang belanja untuk berangkat.

Pekerja-pekerja itu akhirnya bisa melaksanakan ibadah haji di tahun ini.
Hal yang sama dialami oleh pasangan suami istri di Desa Kepuh Kembeng, Kecamatan Peterongan, Jombang.
Hanya berjualan es tebu, pasangan suami istri ini dapat pergi ke tanah suci bermodal keyakinan dan kerja keras.
Hamid dan istrinya Mukhlisah menabung di celengan bambu selama 14 tahun.
Dan di tahun ini hasil kerja keras.
Dua pasangan ini berbuah manis.
Mereka akhirnya bisa terpanggil menunaikan ibadah haji pada tahun 2000.
Proses menabung dilakukan Hamid setiap hari, mulai dari 500 hingga 20 ribu rupiah.
Celengan ini dari bambu.
Saya masukkan ke situ uang logam, ya pecahan 500-an, 1000-an, ya ada yang paling besar.
Tak terasa jadwal keberangkatan kedua pasangan suami istri ini tinggal menghitung hari.
Mereka berharap dengan berangkatnya ke Tanah Suci dapat memberikan semangat kepada yang lain.
Jika dengan kemauan yang kuat dan kerja keras, semua orang dapat pergi menunaikan ibadah haji ke Tanah Suci.